Ya, akhirnya saya sampai di Bukit Seger, salah satu alternatif tempat untuk bisa menonton MotoGP.
Dan untuk bisa naik ke atas bukit ini butuh waktu kurang lebih 5 menit.
Nah, seperti apa nih suasana dan juga vibe menonton dari atas Bukit Sajar?
Inilah pemandangan yang sangat indah dari atas Bukit Seger.
Yang berada di depan tikungan 10 sirkuit Mandalika, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Untuk menonton balap MotoGP.
Bukan hanya warga sekitar, pengunjung dari luar pun rela datang bersama keluarga pada pagi hari.
Sejumlah perlengkapan termasuk makanan dan kostum telah mereka siapkan.
Saya ke sini dengan istri, dengan anak, dan adik lagi ambil-ambil gambar di depan.
Tadi pagi sekali berangkat jam 5 subuh.
Untuk menghindari.
Karena kehabisan tiket yang pertama.
Dan yang kedua untuk apa namanya?
Biar view-nya lebih jelas, lebih lengkap kalau nonton lewat sini.
Idolanya Rossi, Valentino Rossi, tapi kan sudah pensiun.
Makanan, terus minuman seperti biasa.
Ya, ini dari dulu udah disiapin, tapi Rosinya udah pensiun.
Ya kita dukung yang pemain yang sekarang aja.
Puluhan aparat gabungan Polri dan TNI juga diterjunkan.
Untuk menjaga keamanan serta menjamin keselamatan warga yang menonton MotoGP.
Walaupun ini bukan zona untuk tontonan.
Namun ini juga kita mengamankan masyarakat yang sudah hadir di tengah-tengah kita.
Tidak ada larangan untuk menonton di sini.
Namun juga kita tidak mengizinkan sebenarnya.
Namun dari kami dari pihak kepolisian.
Tetap menjaga masyarakat.
Jangan sampai terjadi kecelakaan.
Karena ini bukit, tidak ada zona keamanannya.
Selain di Bukit Seger, warga bisa menonton gratis di Bukit Jokowi dan Bukit Merese di Tanjung Aan.
Nah, seperti inilah menonton MotoGP dari atas Bukit Seger.
Selain dimanjakan dengan aksi para pembalap,
Kita juga dimanjakan dengan suasana dan view pantai dan juga bukit yang indah.
Tapi harus ingat.
Masyarakat ataupun warga.
Harus tetap jaga protokol kesehatan dan juga keamanan.
Dan diharapkan tentunya ajang balapan MotoGP ini bisa menjadi salah satu wadah promosi wisata Indonesia.
Nova Nayantaka, Robi Bahtiar, Lombok, Nusa Tenggara Barat.